Pasca ditabrak oleh truk pengangkut mesin bor pada Kamis lalu.
Jembatan penyeberangan orang JPO di ruas tol Jor Bambu Apus, Jakarta Timur masih ditutup.
Kejadian ini tidak berimbas banyak terhadap arus lalu lintas di sekitar JPO.
Namun warga sementara harus memutar hingga 2 km untuk menuju ke seberang.
Jembatan penyeberangan orang atau JPO di ruas tol Jakarta Outer Ring Road di kilometer 34.
Di kawasan Bambu Apus, Jakarta Timur.
Yang pada hari Kamis kemarin sempat ditabrak oleh sebuah truk pengangkut mesin bor Pertamina.
Saat ini kondisinya masih ditutup karena ada satu titik yang patah cukup lebar ya yang bisa kita lihat dari sini.
Nah, akibatnya tentu saja akses untuk menuju ke atas jembatan penyeberangan ini ditutup.
Dengan menggunakan garis pembatas dan juga bongkahan beton seperti ini.
Ya, sebenarnya tidak ada dampak yang cukup signifikan akibat kejadian ini.
Namun seperti Anda bisa menyaksikan,
Di samping kiri saya ini untuk arus lalu lintas dari arah Kampung Rambutan menuju Jatiwarna maupun sebaliknya.
Memang masih berjalan seperti biasa.
Namun untuk faktor keamanan, satu lajur di masing-masing arah jalan tol ini harus ditutup.
Dan kita melihat ada beberapa petugas dari PT Jalan Tol Lingkar Luar Jakarta atau JLJ.
Yang bertugas untuk mengamankan bagaimana jalannya arus lalu lintas.
Dan untuk melihat bagaimana tingkat keamanan di bawah jembatan penyeberangan orang ini.
Jembatan penyeberangan orang atau JPO ini menjadi infrastruktur yang sangat krusial bagi masyarakat.
Di sekitar Ceger Bambu Apus, Jakarta Timur untuk aktivitas mereka sehari-hari.
Nah, kerusakan yang cukup parah di jembatan ini tentu saja menghambat aktivitas mereka sehari-hari. Muter lah. Susah ya?
Susah, jauh. Berapa kilo tuh? Ya kurang lebih 2 kiloan. 2 kilo.
Ke Taman Mini, kalau nggak Bambu Apus Puteran.
Yang orang Jasa Marganya sendiri. Bilang gimana? Katanya kalau nggak begitu penting, mungkin akan dibongkar.
Maka kemarin orang Jasa Marganya sendiri dia ke rumah Bu RT, mungkin ke kelurahan juga kali ya.
Udah diberitahukan sama saya, langsung ke Bu RT, apa dia langsung ke kelurahan apa enggak, kurang tahu saya.
Terus warga gimana?
terus warga gimana
Ya tanggapannya.
Itu nggak mau kalau dibongkar lebih jauh.
Kalau yang punya motor, kalau yang enggak jalan kaki kan muter Taman Mini, Bu.
Kalau naik angkot, ongkos.
Langkah perbaikan baru dilakukan dengan memasang tiang besi di dua titik yang rusak.
Namun hingga hari Sabtu, pihak Jasa Marga maupun PT Jalan Tol Lingkar Luar Jakarta atau PT JLJ.
Masih belum memberikan komentar kapan jembatan penyeberangan orang ini akan bisa kembali berfungsi.